Kita kembali ke dalam negeri, seorang guru sekolah dasar di Serdang, Bedagai, Sumatera Utara menghukum murid di luar batas kewajaran.
Hanya karena tidak mengerjakan tugas membawa pupuk ke sekolah, sang guru menghukum muridnya dengan menjilat lantai WC.
Kejadian ini berawal saat seorang murid kelas 4 SD Negeri Desa Cempedak Lobang Sei Rempah, Serdang Bedagai ini tidak membawa kompos sesuai perintah gurunya.
Gurunya kemudian menghukum murid tersebut menjilat lantai WC sebanyak 12 kali.
Korban menjalankan hukuman dari sang guru meski terhenti di jilatan keempat. Sang murid mual dan muntah-muntah.
Mengetahui anaknya dihukum tak wajar, orang tua murid meminta pertanggungjawaban sekolah.
Saat ini si murid kembali bersekolah seperti biasa, ia dan teman-temannya tetap serius mengikuti pelajaran yang diberikan oleh guru pengganti.
Resi Erlangga, Medan.
Dan langsung tersambung melalui sambungan telepon dengan Retno Listyarti, Komisioner Bidang Pendidikan KPAI.
Bu Retno, selamat malam.
Bu Retno, terjadi lagi guru yang harusnya menjadi pendidik.
Atau pengajar yang baik untuk para siswanya agar kita tahu menumbuhkan generasi yang harusnya lebih intelek, lebih baik begitu.
Tapi yang dilakukan oleh salah satu guru di Medan ini melanggar norma, melanggar hukum.
Tanggapan KPAI, Bu Retno?
Ya, tentu KPAI menyesalkan ya dan betul mengutuk ya perbuatan oknum guru yang seharusnya menjadi pendidik dan menjadi model contoh bagi anak.
Tapi justru memberikan sebuah hukuman yang sebenarnya di luar kewajaran dan di luar kemanusiaan.
Kemanusiaan gitu ya.
Ini kan sebenarnya terkategori sebagai kekerasan psikologis.
Yaitu di mana perbuatan ini sebenarnya merendahkan atau meremehkan seorang anak.
Nah, ya ini dampak psikologis kepada anak itu bisa menimbulkan trauma berat sebenarnya ya.
Jadi bisa saja kalau dia tidak direhabilitasi gitu perasaannya, itu bisa setiap melihat WC, setiap melihat toilet itu dia akan merasakan mual gitu ya.
Saya bisa bayangkan ya WC WC di sekolah sekolah di daerah.
Itu bisa saya bayangkan tidak mungkin WC-nya sebersih sekelas hotel kan gitu.
Kemudian orang SD di kota-kota besar aja banyak yang WC-nya itu tidak layak, kotor gitu ya.
Bau luar biasa gitu.
Dan ini anak ini disuruh menjilat gitu ya.
Ini pertama sudah kekerasan psikis.
Yang kedua adalah kekerasan fisik.
Tapi dalam ancaman kesehatan anak.
Nah, tentu saja dalam Undang-Undang Perlindungan Anak si guru ini dapat dikenakan pasal terkait dengan kekerasan terhadap anak.
Dan ini pasal ini memberikan ancaman hukuman sebenarnya minimal adalah 3,5 tahun ya terhadap pelaku gitu.
Dan ini hal yang sepatutnya ya tidak terjadi dan harusnya ini Pemda setempat.
Ini melakukan upaya pertama adalah memanggil guru ini, kemudian menjatuhkan hukuman.
Yang kedua adalah mencegah ini terjadi harusnya dibangun sebuah sistem.
Di mana para guru ini tidak sewenang-wenang dalam memberikan hukuman kepada anak.
Anak itu adalah manusia yang belum dewasa.
Bukan manusia dewasa yang tubuhnya kecil, emang belum dewasa.
Dan dalam proses itu dia bisa.
Saja lupa, bisa saja salah.
Dan anak harusnya diberi kesempatan memperbaiki diri.
Jadi kalaupun memberikan sanksi adalah sanksi-sanksi yang mendidik ya.
Disiplin positif, bukan melakukan kekerasan psikis semacam ini.
Oke, Bu Retno, berbicara soal sanksi.
Kalau tadi Anda mengatakan dalam Undang-Undang Perlindungan Anak sanksinya ada 3,5 tahun.
Tapi kita tahu sanksi yang diberikan kepada oknum yang ada guru yang ada di Serdang Bedagai ini adalah pemindahan justru ke sekolah lainnya.
Ini sepadan tidak?
Kalau kita tahu memang guru ini kan punya kewajiban untuk memberikan ilmu.
Tapi guru ini justru mencoreng nama besar seorang guru.
Menurut Anda sanksi ini seperti apa?
Jadi pertama, tentu saja harusnya ketika diperiksa termasuk ada pemeriksaan kejiwaan ya.
Ini jangan-jangan bukan yang pertama.
Tapi mungkin kalau menjilat lantai, WC adalah yang pertama mungkin.
Tapi jangan-jangan dia kerap memberikan hukuman yang tidak manusiawi gitu.
Nah, ini kan harus.
Nah, termasuk kejiwaan si guru.
Harusnya ini ada upaya pemeriksaan psikologis.
Dan kalau memang kemudian dia punya masalah dalam menghadapi anak-anak, ya sepatutnya dia tidak dimutasi ke sekolah.
Tapi justru dimutasi di dinas.
Ini berarti PNS ini.
Dimutasinya ke dinas yang tidak ada anak-anaknya sebaiknya.
Nah, karena dia bisa membahayakan anak-anak gitu.
Tapi Bu Retno, ini di tahun 2012 saya menemukan fakta.
Bahwa oknum guru ini juga sempat melakukan pemukulan terhadap salah satu muridnya tahun 2012.
Jadi menurut Anda ini pemindahan ini salah dong?
Ini oknum yang sama maksudnya?
Oknum yang sama?
Apalagi pernah ada rekam jejak semacam itu.
Ini mestinya dia tidak lagi layak menjadi guru.
Nah, untuk itu memang harus ada pemeriksaan.
Dia juga harus diberi kesempatan untuk menjelaskan dan membela diri.
Tetapi ketika semuanya terbukti dia salah dan membahayakan anak-anak.
Maka dinas pendidikan mestinya.
Memindahkan dia ke dinas lain yang tidak ada urusannya dengan anak-anak atau tarik dari sekolah.
Tidak lagi kemudian menjadi pengajar di sekolah.
Sertifikasinya perlu dicabut, Bu?
Sertifikasinya juga perlu dicabut berarti?
Ya, kalau dia tidak menjadi guru lagi, maka dia juga tidak bisa mendapatkan sertifikasi.
Dan itu sebenarnya dalam Permendikbud 82 tahun 2015 tentang penanganan kekerasan di satuan pendidikan.
Itu Kemdikbud jelas di dalam situ, yaitu guru pelaku kekerasan bisa dicabut tunjangan profesinya.
Jadi ini harusnya untuk dibangun sistem yang melindungi anak-anak, artinya orang-orang semacam ini ya mestinya jangan menjadi guru.
Jadi dinas harus tegas, dinas pendidikan setempat harus tegas.
Jangan sekedar dimutasi, dia dimutasi ke sekolah lainnya, dia membahayakan anak sekolah lain.
Tapi rehabilitasi untuk sang guru harusnya semestinya ada, Bu Retno, menurut Anda?
Ya, kalau nanti sudah ada pemeriksaan psikologis, maka tentu di dalam sistem kepegawaian itu kan ada ya PP 53 tahun 2010.
Nah, soal disiplin pegawai, kalau memang dianggap dia, kalau memang si korban, orang tua korban melaporkan ke polisi, ini kan sebenarnya bisa menjadi proses hukum ya, berjalanlah proses hukum.
Nah, ketika proses hukum dilakukan, kemudian dia dijatuhi hukuman, nanti dalam PP 53 ada sanksi lain.
Nah, kemudian kalau.
Misalkan tidak ke hukum, maka mestinya ini dinas pendidikannya mengambil langkah-langkah preventif untuk melindungi anak-anak lain.
Nah, untuk itu dia harusnya tidak lagi menjadi guru, itu juga bentuk hukuman gitu.
Jadi letakkan dia di dinas yang lain yang tidak bersentuhan dengan anak-anak.
Nah, kemudian dia kalau memang ternyata ada persoalan psikologis sama dia, maka dia juga berhak sebenarnya mendapatkan bantuan psikologis dari pemerintah daerah setempat.
Tidak melalui jalur hukum misalnya, perlukah adanya rekonsiliasi antara sang murid dengan guru ini?
Mengingat kita tahu anak ini kalau nantinya ketemu dengan guru ini akan berdampak pada dirinya, haruskah ada rekonsiliasi, Bu?
Kalau gurunya meminta maaf, saya rasa harus.
Agar anak ini juga punya pandangan yang tidak negatif terhadap guru ya. Kalau dia trauma kan kasihan.
Tapi ketika gurunya misalnya mau meminta maaf sebenarnya.
Itu sesuatu yang sangat positif. Mengakui kesalahan itu kan juga sebuah model yang baik.
Tetapi tetap aja hukum harus tetap ditegakkan ya.
Kemudian yang memaafkan boleh aja kan gitu, tapi bahwa proses yang bersangkutan yang dianggap telah melakukan pelanggaran ya tetap harus diproses.
Yang kedua adalah kalaupun dia tidak mau melakukan, ya pemerintah harus tegas gitu untuk melindungi anak-anak.
Jadi bangunlah sebuah sistem di mana di sekolah itu tidak ada kekerasan.
Maka para pelaku kekerasan, siapa pun dia, ya tentu harus ditindak tegas agar kekerasan ini bisa kita putus mata rantainya.
Oke, baik. Terima kasih Ibu Retno Listyarti, Komisioner KPAI, telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.